Inilah pantai di Desa Campurrejo, Kecamatan Panceng, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Yang direklamasi dan dijadikan tempat pembuangan akhir atau TPA.
Pantai di pesisir utara Gresik ini ternyata sudah cukup lama.
Hampir 7 tahun beralih fungsi menjadi TPA.
Keberadaan TPA di pantai ini berdampak pada pencemaran air laut.
Terutama saat ombak sampah terbawa air laut.
Selain mengganggu pemandangan dan menimbulkan bau busuk.
Keberadaan TPA di pantai ini juga mengganggu aktivitas tempat pelelangan ikan TPI.
Dan bersandarnya ratusan perahu nelayan desa setempat.
Kepala Desa Campurejo Amudi membantah TPA tersebut awalnya bukan pantai.
Melainkan tanah negara yang terkena ombak atau abrasi.
Lantas diuruk atau direklamasi, kemudian dijadikan TPA.
Saat TPA tersebut dibuat, Amudi belum menjabat sebagai kades.
Itu tanah TN yang kena abrasi. Dulu itu kalau tidak salah itu di sebelahnya itu ada makamnya. Itu bekasnya. Karena makam sudah kena abrasi, digunakan oleh kepala desa yang lama itu untuk pembuangan sampah itu.
Dan itu saya sendiri ya kurang pas lah.
Pembuangan sampah kok di tepi laut itu.
Sementara itu, menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup Moknajik,
Terkait keberadaan TPA di Pantai Campurejo.
Dirinya belum mendapatkan surat tembusan tertulis maupun resmi ke dinas.
Pihaknya akan turun ke lapangan melakukan monitoring.
Apabila keberadaan TPA tersebut menyalahi aturan.
Nyurati ke Kades itu dilarang, Pak.
Harus membuat TPS.
TPS itu bisa tidak harus yang ideal.
Pokoknya ada lahan.
Kemudian tidak mencemari lingkungan.
Terus dibuang ke mana?
Nanti kalau bukan wilayah pelayanan LH.
Secara temporer ya kerja bakti bareng dengan desa.
Terkait keberadaan TPA di pantai,
Kepala desa berdalih.
Akan segera merelokasi.
Pasalnya sudah memiliki lahan baru sekitar 6 hektare.
Yang jauh dari laut maupun pemukiman warga.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.